Ambo kurung di rumah kosong ujung jalan. Rencana Ambo mau bebasin besok, Pak RT.
Di rumah kosong ujung jalan, Pak Polisi. Langsung aja lah tegerep sana lah. Mas bawa.
Lah, tuman aing mah kieu. Ah, udah, bawa aja, bawa aja Pak Polisi, bawa aja. Siap. Ayo, Mas. Mari. Nunduk, nunduk. Tunggal tunggul.
Onde, Monday, Tuesday, Wednesday. Eh, itu nama hari, Pak Rete.
Siapa kakek sarung itu sebenarnya? Kita harus ikutin dia, Rafa.
Ke mana kakek itu?
Tadi ke arah sini, Kak.
Oh iya, kenapa bisa tiba-tiba dia ada di situ dia?
Pak Rete. Loh, loh, loh. Pak Rete, aduh Pak Rete, tolongin saya, Pak.
Aduh. Kenapa ini teh Bu Ranti datang-datang ngos-ngosan? Kenapa? Bukan Pak Rete. Jadi Ali.
Sama Rafa teh baru aja tadi teh diculik sama kakek sarung. Waduh. Udah gitu saya.
Nggak bisa nolongin mereka, Pak Rete, karena mereka dikarungin pakai sarung ini sesep.
Terus dibawa kabur. Aduh Pak Rete, tolongin saya tuh Pak Rete. Nah, kalau gitu kita cari.
Sama-sama aja, Tante. Emangnya ada lagi yang diculik sama kakek sarung selain
Trio Hansip sama Adam juga ketangkep. Hah? Ya ampun. Aduh, Adam lagi. Trio Hansip mah bodo amat. Rafa, Ali, kalian di mana sih? Aduh. Adam, Papa, Bang Dik, Bang Dar. Adam, Adam, Rafa, Ali. Rafa, Ali. Mami takut banget kehilangan kalian. Maafin Mami ya. Tadi Mami nggak sempet nolongin kalian waktu disarungin sama si kakek. Dasar kakek-kakek, kuat-kuatan lagi nyarungin anak saya. Bu Ranti, sabar. Kita sekarang juga harus berusaha mencari dan bertawakal. Jangan lupa berdoa. Iya, Pak. Kalau masih sedih juga, Shoulder to Cry On. Kan ada lagunya tuh. Shoulder to cry on. Tet tet teu teu. Pak Rete nggak usah nyanyi. Napas aja pales. Daripada saya nangis.

kalian maafin mami ya tadi mami nggak sempet nolongin kalian waktu disarungin sama si kakek dasar kakek kakek kuat kuatan lagi nyarungin anak saya

Kita lihat aja nanti seperti apa tindakan.
Kampung. Bodoh-bodoh. Siapa tuh? Berani-berani sama Ambo. Awas macam-macam sama Ambo. Kalau ketemu Ambo habisin. Rasain lo. Oh, wawanianan ka RT, sologoto pisan, aing jenderal di kampung sini. Bapak-bapak, ibu-ibu, yuk semuanya kumpul-kumpul, merapat-merapat. Kakek lagi jual sarung, dia tuh banting harga, murah banget. Yuk silakan dipilih, dipilih aja. Kainnya tuh apik-apik tenan loh. Kan? Iya, waduh, bener loh, bagus bagus. Gara-gara kakek itu, dengan Ambo jadi tidak laku. Ambo tidak bisa tinggal diam ini. Nih, Pak, yang banyak lagi, Pak. Ayo, Pak. Ayo. Ambo harus bekerja sama dengan seseorang yang menyamar jadi tetangga.
bahu pak rt mendingan nangis di bahu jalan itu mah bahu bahu jalan trotoar dong saya
Air dan sama buaya-buayanya sekalian. Gak ada ya Pak RT penjara yang gitu. Lah, Pak RT. Adam gimana dong? Mana sih? Iya Adam. Nah, sebagian warga
mungkin april moci sarah kalau punya ide
eh eh pak rt itu itu siapa pak rt siapa ya itu ya

tugas saya udah selesai bos semuanya aman